Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menambah aturan terkait aktivitas makan minum di rumah makan.
Selama perpanjangan PPKM level 4 sejak 26 Juli hingga 2 Agustus 2021.
Pengunjung yang ingin makan di tempat kini wajib menunjukkan sertifikat vaksinasi COVID-19.
Dan pembatasan waktu makan di tempat maksimal 20 menit.
Terdapat sejumlah aturan yang berbeda pada perpanjangan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
PPKM level 4 di Jawa Bali.
Di DKI Jakarta melalui surat keputusan Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Disparekraf.
DKI Jakarta Nomor 495 Tahun 2021 tentang perpanjangan PPKM level 4 pada sektor usaha pariwisata.
Ada sejumlah kelonggaran pada restoran yang memiliki TDUP atau Tanda Daftar Usaha Pariwisata.
Di antaranya, pengunjung yang akan makan di tempat wajib menunjukkan sertifikat vaksinasi.
Pengunjung juga sudah boleh makan di tempat dengan pembatasan waktu 20 menit.
Tidak memperbolehkan menampilkan pertunjukan live music dan DJ.
Dan membatasi jam operasional makan di tempat sampai dengan pukul 20.
WIB.
Ya, ini kartu vaksinasi saya.
Oke, boleh lihat cek suhunya dulu? Iya. 36,2. Oke.
Nah, ini adalah salah satu restoran yang sudah mengimplementasikan syarat dine-in, yaitu menunjukkan kartu vaksinasi.
Sabrina Patricia, pemilik restoran The Sub House, mengaku lega dengan adanya pelonggaran kebijakan tersebut.
Restorannya juga sudah menerapkan aturan baru itu, meski masih menemui sejumlah kendala.
Lantaran masih banyak pelanggan yang belum mengetahui aturan baru.
Di SUP sudah boleh dine in, kita ikutin rules pemerintah.
Harus tetap bawa kartu vaksinasi mereka, maupun yang baru yang pertama ataupun sudah kelar.
Setelah itu tamu-tamu juga dikasih limit waktu, yaitu 20 menit setiap kali mereka datang untuk makan.
Kalau untuk plusnya sih tamu-tamu, even staff, kita merasa lebih safe ya karena ada rules ini.
Seperti yang disuruh.
Dan untuk minusnya kadang mungkin tamu belum tahu tentang rules-nya atau mereka merasa terburu-buru.
Cuman kita hanya bisa remind mereka kalau ini memang untuk kebaikan semuanya.
Sabrina menambahkan, sejak pemberlakuan PPKM darurat dan PPKM level 4, dalam sehari hanya 2 hingga 4 orang yang datang.
Itu, kini dirinya harus mempercepat proses memasak lantaran adanya pembatasan waktu pengunjung di restoran.
Lucia, satu-satunya pengunjung restoran yang datang hari itu, mengaku aturan makan di tempat selama 20 menit harus dikaji ulang.
Kalau yang buat nunjukin kartu vaksinasinya sih saya setuju ya.
Karena menandakan kita care ke orang-orang sekitar.
Tapi untuk yang regulasi makan.
20 menit itu nggak make sense sih.
Kayak di lapangannya makanannya mesti diproses dulu.
Itu lebih dari 10 menit bahkan.
Terus kita duduk, ya belum tentu makannya langsung datang kan.
Jadi kayaknya itu mesti dikaji ulang.
Sementara itu, PLT Kepala Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta, Gumilar Ekalaya,
Melalui pesan singkatnya kepada CNN mengatakan,
Aturan sertifikasi vaksinasi tersebut.
Pengunjung restoran yang tidak dapat divaksin.
Lantaran memiliki riwayat penyakit.
Pengunjung bisa menunjukkan surat keterangan dokter.
Puskesmas, klinik atas penyakit tersebut kepada pengelola restoran.
Dengan adanya regulasi baru,
Tak hanya membantu restoran atau bisnis-bisnis yang lain.
Bangkit di tengah pandemi COVID-19.
Namun juga mempercepat program vaksinasi di Indonesia.
Diah Ayu Lestari, Indra Setiawan, Jakarta.